Selamat datang di Subang, Jawa Barat.
Kabupaten yang kini semakin ramai sejak hadirnya Tol Cipali.
Menjadi jalur alternatif mudik maupun wisata menuju Kabupaten Bandung.
Berjarak 23 km dari pusat Kabupaten Subang,
Saya ajak Anda ke wisata mata air Cimincul.
Terletak di Desa Wisata Pesanggerahan, Kasomalang,
Sekitar 90 menit jika ditempuh dengan mobil.
Agak terpencil seperti yang terlihat.
Posisinya di apit sawah, kebun kangkung, dan gunung.
Meski bisa dijangkau dengan kendaraan roda 4.
Akses ke sini mendaki gunung lewati lembah.
Tapi tetap saja menarik minat warga untuk merasakan kesegaran air dari sumbernya ini.
Kehadiran media sosial juga mengangkat Cimincul ke permukaan.
Jadi begini, mata air Cimincul ini terletak di Desa Wisata Pasangrahan.
Kebetulan di Desa Wisata Pasangrahan ini ada beberapa sumber mata air.
Yang sudah berjalan itu ada dua sumber mata air.
Yang satu sumber mata air Cipondok yang dipergunakan untuk air mineral.
Yang satu lagi sumber mata air Cimincul yaitu ini.
Yang biasa kalau dulu itu dipergunakan warga hanya untuk kebutuhan sehari-hari.
Cuman sekarang dikelola menjadi tempat wisata air.
Ci artinya air, sedangkan mincul artinya muncul.
Karena berenang di sumber mata air sensasinya seger banget.
Kejernihan air hanya mengandalkan filter alam dari air yang terus menyembur dari dalam tanah.
Dasar kolam yang masih alami penuh batuan ini jadi spot selfie.
Bentang alamnya juga juara.
Kapan lagi kan berenang sambil cuci mata melihat persawahan dan gunung gini?
Tiket masuknya juga murah meriah,
Rp10.000 untuk anak dan Rp15.000 untuk dewasa.
Semoga perhatian pemerintah setempat tertuju ke sini deh.
Supaya akses jalan makin baik dan membuat Cimincul semakin terdengar ke telinga wisatawan.
Ieu tamu baru atas nama Teh Daniar, nasi liwetna.
Jadi tadi berenangnya udah, saatnya ngaliwet.
Ini tradisi masyarakat Sunda, diartikan makan bersama.
Meskipun saya makannya sendirian, tapi lihat dong menu yang saya pilih.
Rame banget kan?
Ya, namanya juga lagi jalan-jalan ke Subang.
Kurang lengkap dong tanpa makan makanan Nyunda.
Bintang utama, nasi liwet.
Masaknya mesti sabar nih.
Lebih enak langsung dipanci, lalu masukkan beras ke dalam air bersama minyak sayur, daun salam, dan serai juga kaldu.
Pasangannya ikan bakar.
Saya pilih gurame bakar saung ambu.
Ikannya langsung diambil dari balong atau kolam.
Setelah dibersihkan, langsung masuk ke bumbu campuran jahe, cabai rawit, bawang merah dan putih, kecap asin, kecap manis, dan garam.
Gak ketinggalan jengkol goreng cabai hijau nih.
Jengkol diiris, direbus, dan direndam.
Pisahkan sesuai porsi.
Lalu goreng dadakan.
Dan campur dengan ulekan bumbu cabai hijau.
Sumber protein tahu tempe juga wajib ada.
Siap dicolek ke sambal dadak.
Buat saya ya, ini perpaduan yang sempurna.
Hujan-hujan, makan nasi liwet hangat plus jengkol, karedok, juga gurame bakar ditutup sama yang seger-seger nih.
Ada es kelapa ya.
Lanjut makan dulu nih.
Daniar Ahri, Evan Askam, Subang, Jawa Barat.